Jadinya Neng Rika mau nonton film apa?
Kita sukanya drama komedi, Kakak.
Tadi katanya suka film horor.
Kenapa? Takut? Tadi pagi kan kata Kakak Tisna kalau ibu.
Oh, buat cari kesempatan pas ceweknya lagi ketakutan.
Bu.
Bener be, kita cari bareng aja.
Celana saya kena lem setan, nggak bisa dilepas.
Mas, jangan kenceng-kenceng, Mas. Saya takut celana Mas Joknya robek.
Waalaikumsalam, Potati.
Ada apa, Potati?
Nanyain bunga juga.
Saya ndak pesan.
Ini buat Ibu Nur.
Tapi tumben bawa kue segala. Ada apa?
Ini sebagai ucapan terima kasih.
Karena Pak Sopian udah minjemin uang ke Bang Ojak.
Bu, tadi saya bilang terima kasih.
Biasanya kalau orang bilang terima kasih itu dijawabnya sama-sama.
Lagi bantuin ngelepasin celananya.
Saya tadi ketawa.
Tapi dipelototin.
Sekarang udah gak sempet.
Sekarang tarik kenceng juga nggak apa-apa.
Bentar, bentar, bentar.
Eh, liat ronron kagak lu?
Oh, yang keriting.
Yang perempuan juga.
Oh, dua-duanya keriting.
Udah pulang tuh.
Ngapa kagak lo tahan?
Babe marah-marah terus.
Ke mana aja sih lu?
Habis nemenin Kak Bunga ngambil HP.
HP-nya.
Ya gua pulang dah.
Pak, jangan jewer bunga.
Bunga jewer telinga Bunga sendiri.
Kok berdiri terus, Bang?
Pantainya panas ya, Bang?
Kalau duduk saya takut.
Bang, belum kelar.
Ini lagi dikerjain.
Berapa lama lagi?
Gimana mau kelar?
Abang nanya terus.
udah tahan kelar
Jadi dong, Kakak.
Berapa lama lagi, Bang?
Biar nggak berasa lama.
Abang nunggunya sambil nyanyi aja deh.
Saya juga nggak bisa bersenandung.
Kalau gitu abang dengerin saya nyanyi aja. Tukang ojek, tolong
Neng Rika mau nonton film apa?
Kita sukanya drama komedi.
Tadi katanya suka film horor.
Nggak mau. Kenapa?
Lagi kan kata Kakak Tisna, kalau itu cuma trik cowok.
Bunga udah ketemu.
Ibu mau tanya sama bapak.
Apa betul Bapak pinjemin Bang Ojak uang?
Bapak nyari bunga susah banget.
Bapak udah cari ke mana-mana.
Eh, nggak ada juga, Bu.
Ibu indah nanya.
Yang ibu tanya.
Apa betul Bapak pinjemin Bang Ojak uang?
Padahal Bapak udah nyari jauh banget.
Eh, nggak taunya ada di mana coba, Bu?
Jadi bener, Bapak pinjemin Bang Ojak uang?
Itu uang gaji?
Kok indah dikasihkan ke ibu?
Tapi kan bunganya udah ketemu.
Lagi.
Pokoknya ibu indah mau tahu.
Bapak harus ambil uang itu sekarang.
Ya nggak bisa lah, Bu.
Bapak nggak enak sama Bang Ojak.
Masa baru dipinjemin udah diminta lagi?
Menurut buku yang Bapak.
Tidak bisa, Pak.
Pokoknya uang itu harus ada sekarang.
Bapak nggak enak lah, Bu, Bang Ojak.
Oh, jadi Bapak indah enak sama Bang Ojak, bukan indah enak sama Ibu?
Makasih, Bang, ya.
Itu kan perkiraan.
Ongkos sebenarnya 550.000.
Nah, nih, untung ada.
Suka ngumpetin duit.
Tapi kalau saya di jok motor.
Saya juga pernah, Bang, begitu.
Tapi kalau saya tahun bini saya.
Saya.
Rika masih kesel.
Gara gara gak jadi nonton.
Kan yang ngabisin tiketnya bukan Aa, Neng.
Kok yang dikeselin?
Kan yang gak mau nonton ke tempat lain Neng Rika.
Kok yang dikeselin?
Kalau Neng Rika diem aja.